Kami memang pernah dekat, saling menyayangi. Tapi sekarang, sejak dibalik ke rumah ini, kembali
Enggak, kamu tidak pantas bicara itu. Iya, ibu benar. Ibu coba membunuh Aisyah dariku, Ibu. Dengan semua perkataan manisnya. Sampai Aisyah terlena.
Ini. Ini. Foto ini dibuat oleh Aisyah. Kalau nggak ada apa-apa di antara mereka, buat apa dibuat fotografi ini? Hah?
Dia ya.
Aku memang mencintai Raffi. Dia adalah cintaku yang pernah hilang dulu.
Tapi perlu kamu tahu, orang yang kamu sebut pengecut dan pengkhianat itu sebenarnya berhati mulia.
Dia rela kehilangan orang yang dicintainya demi kebahagiaan.
Aditya.
Bahkan setelah kita menikah nanti, dia akan hilang selamanya dari kehidupan kita.
Kamu benar-benar gak punya perasaan, Krisna.
Dan perlu kamu tahu.
Dulu, sekarang, dan selamanya, sampai akhir hidupku, aku tetap mencintai Raffi.
Aku gak mencintai kamu, Krisna.
Lihat, Om. Lihat. Aku berhasil membuatnya menangis dan mengakuinya.
Iya kan? Itu tandanya adalah cinta Aisyah itu sangat besar buat Raffi. Iya kan?
Aisyah, aku membuat kamu menangis hari ini.
Untuk membuat kamu tersenyum.
Seumur hidup kamu. Aku nggak akan.
Cinta suci kalian.
Terpisahkan. Aku bisa.
dengar buku ini jam sebelas
Sendiri. Pernikahan ini hanya untuk cinta.
Suci sekali. Cinta Aisyah.
Kakakku Raffi.
Bersinarlah.
Tadi.
Bersinarlah, bersinarlah.
Bersinarlah kuburanku.
hanya untuk cinta yang suci sekali